Rena tidur kan ya, Mas ya? Iya, Rena lagi tidur. Saya boleh nggak ketemu sama Rena sebentar?
Aja. Saya janji nggak bangunin beneran, Mas. Saya cuma mau ngeliat sebelum saya pergi.
Dari rumah ini ya hitung-hitung buat ngilangin sesek di dada gitu. Aduh, semoga Mas Al baik hatinya.
Kami akan menganggap kamu mati. Kamu bukan anak kami.
Ingat, begitu Nino menolak kamu, tanggung jawab kamu kembali ke.
Jadi kalau kamu mau ke rumah Nino sekarang, silakan.
Kamu masih ingat kan? Dulu.
Mama selalu membela kamu.
Dan sering sekali Mama gak peduli saat itu kamu salah atau benar.
Gak punya hati sama sekali.
Mereka ngelarang gue keluar dari rumah.
Tapi ninggalin gue sendiri di sini.
Gue harus memperjuangkan cinta gue.
Begitu kamu keluar.
Ancaman papa tadi jelas-jelas nggak main-main.
Udah ditalak Nino.
Maka gue jadi tanggung jawab papa lagi.
Jadi kalau gue nggak nurutin apa kata papa.
Papa udah gak peduli lagi sama gue.
Dan gue dianggap gak ada.
Kalau kedatangan gue ditolak Nino.
Berarti gue harus kembali lagi ke rumah ini.
Kalau papa nggak nerima gue lagi di sini.
Terus gue ke mana?
Dan ke siapa lagi gue harus berlindung?
Elsa.
Ricky.
yaudah aku mau
Nekat.

Bentar, Sa.
Ini orang bener-bener ya.
Perasaan aku kok gak enak, Pa.
Tante pergi dari sini.
Gak bisa diatur tuh anak.
Aku udah ngomong sama dia.
Kalau dia berani pergi dari sini.
Gak usah balik lagi ke sini, Ma.
Tapi Elsa itu kan anaknya nekat.
Tadi kamu denger kan?
Dia mau cari kebahagiaannya sendiri.
Dengan caranya dia.
Aku rasa dia nggak dengerin sama sekali.
Ancaman dari kamu, Pak.
Waktu itu kan kamu pernah bilang.
Dia tetap anak kita.
Dan kita sebagai orang tua kan gak mungkin diem kayak gini.
Melihat dia berbuat semaunya.
Kamu sadar gak, Ma?
Dia di sana kok.
Udah tenang aja lah.
Bener kan gak ada?
Coba cek ke kamar.
Kenapa sih Elsa itu kok makin gak terkendali sih, Pak?
Yang ada di dalam pikiran dia tuh cuma Nino, Nino, Nino.
Dia gak mikirin kita sama sekali sebagai orang tuanya.
Aku udah gak tahu lagi mesti ngomong apa sama Elsa, Ma.
Aku ngomong ke tadi aja, dia masih nekat pergi juga.
Ya, aku tahu.
Papa pasti nyesel udah bicara seperti itu sama Elsa.
Padahal papa pasti gak tega ngancam begitu sama anaknya sendiri.
Ya, misi belum tuntas.
Malah calon mertua pada keluar rumah.
Sa, kamu lupa yang Papa omongin tadi di dalam?

ada ricky di sini
Pa. Pa.
Reina sepertinya kelelahan karena habis main sama aku.
Udah tidur ya kan?
Udah. Ini sih tidurnya nyenyak banget, ini pasti kecapean tadi main sama si Rabbit.
Yang penting dia senang.
Baguslah kalau Rabbit bisa bikin dia bobo nyenyak.
Mama di sini, Nak.
Mama tahu kamu pasti kangen sama mama.
Karena biasanya kalau kamu tidur.
Tapi kalau kamu bangun.
Kamu gak mau deket sama mama.
Bahagia aku yaitu anak-anak aku, Sal.
Aku tinggal dulu sebentar ya.
Ada mama di sini.
Kamu bobo dengan nyenyak ya, sayang.
Makasih ya Allah.
Kasih Rena mama yang baik.
Yang mama aku inginkan.
Mama dari Allah.
Mama dikirim Tuhan.
Seneng banget, Ma.
Karena aku sama Dede Askara.
Ngapain masih di sini? Papa, Papa harus jaga kesehatan kamu. Ayo.
Pak, Pak Surya.
Pak Surya udah.
Udah, Pak Surya, eh.
Ada apa nih, Pak?
Dia buronan polisi.
Baik, Pak Surya.
Papa, udah dong, Papa.
Mau apa dia teleponnya?
Malah lebih runyam.
Yaudah, saya angkat aja deh.
Maaf saya ganggu waktunya.
Bicara dengan bertemu.
Saya nggak tahu.
Saya harus bicara atau ngobrol dengan siapa.
Yang terjadi kemarin.
Sampai tadi pagi.
Saya perhatiin Bu Rosa selalu jadi penenang buat.
Beberapa hari terakhir ini emosi terus.
Bertukar pikiran dengan Bu Rosa.
Ya siapa tahu dengan.
Kita ngobrol, bertukar pikiran seperti ini.
Saya bisa dapat sedikit solusi dari masalah yang ada.
Sebenarnya berat juga untuk menemui Nino.
Tapi lebih baik saya temui dia.
Agar dia nggak nekat kembali ke Pondok Pelita.
Karena saya masih banyak urusan di rumah.
Dan gimana kalau ketemuannya di dekat rumah saya aja?
Oke, kalau gitu saya tunggu Sherlocknya, nanti kita ketemu.
Terima kasih banyak, Bu Rosa.
Ada sedikit harapan untuk memperbaiki hubungan aku dengan Andin.
Mungkinnya lagi istirahat ya.
Yaudah aku pergi aja.
Nah, paling saya minta tolong itu untuk barang-barang yang mau diekspor.
Itu produknya semua kamu cek dulu ya sebelum di packing.
Ya, QC harus tetap jalan.
Ya, perusahaan kita kan dikenalnya dengan quality-nya kan.
Ya, paling itu aja. Saya minta tetap dijaga, QC jalan.
Salam ya buat anak-anak di divisi kamu.
Ah, nanti kita ketemu lagi.
Next itu soal kontrak ya, oke.
Iya. Sorry kemarin belum sempat follow up.
Enggak, ini mau nanya soal itu aja.
Soal kontrak yang sama vendor tuh draftnya udah ada belum ya? Iya.
Biar semuanya bisa gerak, semuanya bisa jalan.
Biar bisa selesai semuanya.
Ya, soalnya beberapa waktu ke depan kayaknya saya akan sibuk.
Ya, tolong dipercepat ya, saya tunggu.
Akhirnya satu persatu kerjaan mulai selesai.
Beberapa hari ini tinggal jadi numpuk deh.
Oke, apalagi ya?
Kenapa? Aku ngagetin ya?
Cuma ini aja apa? Senyap gitu. Tiba-tiba udah di situ.
Gimana, Rena? Udah tidur?
Ini semua juga berkat kamu, Sal.
Bukan berkat aku lah, ini semua tuh berkat usaha kamu sendiri, Din.
Kita-kita yang ada di sini itu emang karena care aja. Bukan aku doang loh ya.
Randy yang nyariin kostum. Tante Rosa yang mendoakan terus-terusan. Ini usaha kamu.
Ya, aku bikin kamu sibuk aja sampai kerjaan kamu juga terbengkalai kan.
Barusan aku udah urus satu persatu, aman kok.
Ya enaknya gitu, kerjaan aku kan remote jadi bisa tinggal kontrol aja ke tim.
Gue habis packing baju-baju tadi dibantuin sama Kiki.
Mau sekalian pamitan sama semuanya, termasuk sama lo.
Gue mau ngucapin terima kasih ya, Andin ya. Sekaligus gue juga mau minta maaf.
Makasih udah nerima gue.
Makasih udah jadi teman yang baik buat gue.
Walaupun gue selalu bikin kesalahan, tapi lu selalu ngasih kesempatan buat gue.
Makasih Andin ya.
Dan sekali lagi gue minta maaf.
Gue beneran mau pamit.
Andin sama sekali nggak bereaksi.
Ya mungkin dia masih terbawa dengan perasaannya.
Kurang tepat juga kalau gue intervensi dia soal ini.
Dia yang selama ini selalu ada di dekat gue.
Kita yang selalu sama-sama.
Tapi harus gimana?
Gue harus tegas sekarang.
Siapa pun yang melanggar peraturan.
Sengaja atau nggak sengaja.
Ini semua gue lakuin demi anak-anak.
Walaupun lo udah begitu sangat baik.
Sama keluarga ini.
Lo selalu jadi garda terdepan.
Lo selalu melindungi gue.
Dan kita selalu ngelaluin sama-sama.
Dan dari penjara itu persahabatan kita dimulai.
Lo suruh dia yang ngerjain.
Dia kan lagi bunting.
Setiap kesalahan yang diperbuatkan.
Pasti selalu ada konsekuensinya kan, Mas?
Apalagi kesalahan saya itu.
Emang udah fatal banget ya.
Wajar Andin kecewa sama saya.
Saya pamit dulu ya, Mas ya.
Ke mana habis dari sini?
Masih punya emak kok.
Terus teman-teman saya di jalan juga banyak.
Tenang aja, Mas.
Mbak, jangan kayak gitu, harus tahu tujuannya ke mana.
Mikirnya ntar aja gitu.
Yang penting saya pamitan dulu sama orang-orang rumah ini.
Rena udah mulai sekolah.
Kemungkinan saya mungkin.
Masih berkeliaran di sekitar sana, Mas.
Ngawasin Rena dari jauh gitu, Mas.
Rena tidur kan ya, Mas, ya?
Rena lagi tidur.
Ketemu sama Rena sebentar aja.
Saya janji nggak bangunin.
Saya cuma mau ngeliat sebelum saya.
Pergi dari rumah ini.
Aduh, semoga Mas Al.
Baik hatinya ngebolehin Mbak Mirna ketemu sama Reina.
Sebenarnya kalau dari saya sih.
Boleh-boleh aja, Mir.
Takutnya dia juga bangun.
Saya cuma ngeliat dari jauh aja gitu, gak apa-apa.
Saya ngeliat dari jauh, saya.
Saya nggak bakal dia.
Bikin dia bangun.
Please. Please.
Gue ngeliat Rena bentar ya.
Mirna tuh sayang banget ya.
Makasih ya udah ngizinin Mbak Mirna buat ketemu sama.
Soalnya kan Mas Al tahu sendiri kalau.
Mbak Mirna itu kan sama Reina itu kayak.
Aduh, chemistry-nya itu.
Sayang cintanya tuh nggak bisa di.
Paham, paham Ki, paham.
Aduh, sorry banget nih, Ki.
Obrolannya seru tapi.
Kekasih hati telepon.
Kekasih hati, Mas.
Kalau yang udah-udah sih.
Kalau LDR itu udah pasti.
Mending sama Kiki aja kan serumah.
Boleh juga nggak dipikirin tuh idenya.
Mama Andin sama Ancus di penjara.
Ncus udah tahu.
Encus udah jagain gemoy.
Encus gak pernah.
Rena selalu sama.
Ngelirik-ngeliriknya gitu banget.
Sih udah cantik.